Setiap muslim yang berwudu.
Semoga kali ini ibadahnya bisa lebih tekun.
Sehingga bisa menjadi muslimah yang baik.
Kebetulan dia itu lagi kesel banget sama bapaknya.
Jadinya saya minta temenin sama dia ke sini tadi.
Tapi bajunya supaya diganti dengan baju muslimah.
Supaya dia bisa lebih menyesuaikan diri.
Kamu sholat sambil dengerin iPod.
Gue gak bisa.
Kalau sholat nggak dengerin iPod. Tahu?
Sholat itu konsentrasi kita sama Allah.
Sholat sambil cari hiburan.
Saya minta perhatiannya sejenak.
Ada sebuah hadis.
Dari Abu Dzar radhiyallahu.
Ketika beliau bertemu dengan Rasulullah.
Apakah Anda pernah melihat Allah?
Ada manusia terpilih yang dapat melihat Allah.
Dan untuk menjadi manusia terpilih itu,
Orang harus membersihkan diri.
Dan membersihkan hati.
Apa maksudnya membersihkan diri?
Tidak membersihkan hati.
Silakan masuk ke sini.
Dia anaknya dukun sesat itu, Pak Ustadz.
Sebaiknya jangan disuruh masuk, Pak Ustadz.
Dia itu anak seorang pemuja setan.
Ini rumah Allah.
Tidak boleh ada seorang pun di antara kita.
Yang melarang hambanya memasuki rumah Allah.
Sholat itu yang.
Ibu saya sering melakukannya.
Tapi sembunyi-sembunyi takut ketahuan ayah.
Kalau ketahuan pasti dimarahi.
Belum pernah melakukannya.
Kenapa kamu datang ke sini?
Daripada jauh ke pasar.
Saya mau nawarin kain sulaman saya.
Ada yang mau beli?
Ini kain sulaman bagus.
Tempat sholat dan taklim.
Di dalam masjid.
Tidak boleh ada jual beli.
Tapi kan banyak orang.
Kalau saya nawarin barang saya?
Orang-orang datang ke sini.

Untuk mengingat dan bertemu dengan Allah.
masjid yang tersebut
masjid yang tersebut
masjid yang tersebut
Saya sering mendengarnya.
Ya.
Nama itu sering disebut oleh ibu saya.
Saya.
Tapi saya belum pernah ketemu orangnya.
Kalau ini rumah dia, pasti ada orangnya di sini.
Keluar.
Saya jual kain sulaman.
Ini hasil karya ibu saya sendiri.
Selembarnya 50.000.
Gue beli semuanya deh.
Harganya 50.000.
Gue gak jadi beli kok.
cuma ngasih uangnya aja kalau
ambil aja uangnya
Safina.
Apa nggak ada nama yang lebih kotaan lagi apa selain Zuber?
Eh.
masukkan lagi ya
Bye.
Kamu ingin ketemu dengan Allah?
Di pesantren gak pernah dikasih AC apa ya?
Ya ampun, Safina.
Di sini itu kita harus membiasakan diri hidup prihatin dan sederhana.
Kita kan dikirim ke sini mau belajar agama.
Berarti kita juga harus sudah siap meninggalkan segala kemewahan.
Kita di sini harus mengendalikan hawa nafsu.
Makan tidak boleh mewah.
Tidur tidak boleh nyaman.
Dan kalau bicara harus hal yang baik-baik saja.
Tinggal di sini udah kayak di penjara, tau nggak?
Nyokap gue sengaja kali.
Naruh gue di sini biar gue sengsara.
Lama-lama kamu juga akan terbiasa.
Di sini dilarang merokok.
Nanti kalau Pak Kiai tahu kamu bisa dimarahin.
Bokap gue aja gak berani ngomelin gue.
Apaan lagi nih, astagfirullah, astagfirullah.
Udah kalian sana deh, keluar, keluar.
Di sana keluar keluar.
Kamu sudah berwudu. Sekarang.
Setiap muslim yang berwudu.
Dan menyempurnakan wudhunya.
Dan kemudian menjalankan sholat lima waktu.
Niscaya dosa-dosanya akan berguguran.
Sebagaimana daun-daun yang berguguran.
Apakah seperti noda?
Tubuh saya tidak kotor.
Apakah seperti daki yang ada di kulit?
Dosa itu tidak nampak.
Setiap orang yang melanggar perintah.
Pasti dia merasa bersalah.
Dan menyatu dalam badan.
Atau ada dalam darah?
Setiap orang yang bersalah.
Atau melanggar peraturan Allah.
Harus merasa dia berdosa.
Saya.
Seperti perasaan takut pada saat ayah memarahi saya.
Karena kamu melanggar perintah ayahmu.
Karena kamu menghormati bapakmu.
Kalau kamu mengenal Allah.
Maka kamu juga akan takut dan hormat kepadanya.
Bagaimana saya hormat dan takut sama Tuhan?
Orang-orang tidak ada yang mau mengenalkan saya pada Tuhan.
Jangan coba-coba pengaruhi anak saya, Pak Kiai.
Saya besarkan dia dengan kepercayaan saya.